Zainal Abidin, Ketua Panwascam Kecamatan Banjarmangu, Banjarnegara tewas dibunuh di halaman parkir kantor Dinas Perindustrian, Perdagangan, Koperasi dan UMKM Banjarnegara.
Aksi pembunuhan sadis ini terekam kamera CCTV.
Dari rekaman terlihat korban sedang berdiri di samping sepeda motornya yang diparkir di halaman perkantoran.
Tiba-tiba saja pelaku dengan mengendarai sepeda motor mendatangi korban dengan dibuntuti seorang perempuan dan langsung menyerang korban.
Sebelumnya pada Kamis malam, warga desa Semampir, Banjarnegara, Jawa Tengah menemukan mayat dengan 9 luka tusuk.
Mayat pria bernama Zainal Abidin, Ketua Panwascam Kecamatan Banjarmangu, ditemukan di kompleks perkantoran pemerintah Kabupaten Banjarnegara.
Pelaku yang menyerahkan diri ke Polres Banjarnegara kini masih dimintai keterangan.
Dan saat ini si pelaku juga menyerahkan diri ke.
Kepolisian dan sekarang sedang kita sudah lakukan amankan di Polres.
Kemudian untuk korban juga sudah kami lakukan penanganan dan sedang dilakukan pengolahan TKP.
Tadi sudah diambil beberapa barang bukti yang ditemukan oleh tim kami dari apa yang sudah ada di.